Tim polisi udara mengerahkan 4 helikopter untuk memantau pencarian korban.
Berikut black box akibat kecelakaan pesawat Lion Air JT6.
Empat unit helikopter tersebut terdiri atas jenis Bolko, Bell 429, dan dua unit jenis Enstrom 480B.
Keempat unit helikopter ini sudah diterbangkan sejak hari pertama.
Pesawat Lion Air PK-LQP dinyatakan hilang kontak untuk membantu pencarian korban.
Ataupun penemuan puing pesawat yang berada di permukaan.
Hingga hari keempat pencarian, tim polisi udara ini terus memantau titik-titik yang berada di zona pencarian.
Tepatnya di atas perairan Tanjung Karawang, Jawa Barat dengan tambahan luasan area mencapai 12 mil.
Dan durasi terbang 30 menit hingga 1 jam.
Kami dari Kepolisian Direktorat Kepolisian Udara, kami menurunkan 4 helikopter.
Yang terdiri dari satu unit Bell 429, kemudian BO105 satu unit, kemudian Enstrom 480B 2 unit.
Kemudian terdiri dari 16 personil.
4 hari pasca jatuhnya pesawat Lion Air dengan nomor penerbangan JT610.
PKLQP. Saat ini saya bersama polisi udara begitu menggunakan helikopter untuk melakukan pencarian juga dengan metode pantauan udara. Saat ini saya berada di helikopter berjenis Bell 429.
Dengan nomor P.

Tiga awak helikopter, dua di antaranya ini pilot dan juga co-pilot.
Dan juga satu orang awak khusus yang memang sengaja dilatih untuk melakukan search and rescue.
Dan tentunya pencariannya sendiri sudah mencapai hari keempat setelah sebelumnya beberapa unit helikopter.
Memang diterjunkan untuk membantu pencarian.
Dalam mencari korban dan juga evakuasi termasuk black box.
Evakuasi atau pencarian pada hari ini sendiri terfokus pada korban yang belum ditemukan dan juga kotak hitam.
Dan nantinya melalui pantauan udara ini informasi-informasi yang didapat akan dipantulkan begitu.
Untuk atau guna membantu mempercepat proses pencarian korban maupun evakuasi kotak hitam.
Dea Jihan, perairan Karawang.